Jelang kebebasannya, napi kasus Bali Nine Rene Lawrence melakukan upacara pamitan di rumah tahanan Rutan Bangli Senin siang.
Upacara dilakukan di dalam rutan Bangli secara adat Hindu Bali.
Sekitar pukul 9 pagi rombongan Ida Sri Begawan Wiram Rudra Parama Daksa dan Ida Sri Bagawan Wiram Stuti Parama Daksa dari Gria Seronggo Kerambitan.
Mendatangi Rutan Bangli, Bali untuk memimpin upacara pamitan bagi terpidana asal Australia, Rene Lawrence, yang dinyatakan bebas pada 21 November nanti.
Upacara berlangsung kurang lebih 2 jam dan tertutup bagi media.
Seorang rekan Rene Lawrence terlihat mendatangi Rutan Bangli sebelum upacara pamitan dimulai.
Rene Lawrence merupakan napi anggota Sindikat Perdagangan Narkoba Internasional Bali 9 yang ditangkap tahun 2005 di Bandara Ngurah Rai, Bali.
Akibat kedapatan menyembunyikan 2,6
kg heroin dan divonis hukuman 20 tahun penjara.
Selama menjalani hukumannya, Lawrence mendapat remisi selama 7 tahun.
Bina dengan baik dan dia pergi sekarang dengan baik.
Udah terima kasih sama petugas di sini, sama alam yang menjaga di sini.
Dia udah dengan senang hati dia di sini dibina udah dengan baik gitu.
Tinggal menghitung hari, Rineu Lawrence, napi kasus perdagangan narkoba internasional Bali.
Akan segera bebas. Pihak imigrasi melalui kantor wilayah hukum dan HAM Bali.
Terus melakukan koordinasi dengan Konsulat Jenderal Australia terkait dokumen pendukung kepulangan anggota Bali 9 tersebut.
Setelah menjalani hukuman penjara selama 20 tahun dipotong remisi 7 tahun.
Rene Lawrence segera bebas dan akan pulang ke negaranya di Australia.
Hingga Senin siang waktu Bali, pihak imigrasi masih terus melakukan koordinasi dengan berbagai pihak terkait.
Termasuk perwakilan pemerintah Australia.
Apabila seluruh dokumen telah siap, maka Rene Lawrence akan langsung dideportasi ke negaranya.
Rine merupakan napi anggota Sindikat Perdagangan Narkoba Internasional Bali 9.
Yang ditangkap tahun 2005 di Bandara Ngurah Rai, Bali.
Akibat menyembunyikan 2,6 kg heroin dan divonis hukuman 20 tahun penjara.
Saya sudah menyiapkan nanti dokumen sebagai salah satu persyaratan untuk melakukan perjalanan ke luar negeri.
Karena dokumen yang lama, ya pokoknya mereka sudah disiapkan dokumen.
Kemudian yang berkaitan dengan transportasi, perwakilan negara Australia sudah menyiapkan.
Dari kita, ya, memang ada prosedur, tapi tidak banyak prosedurnya. Ya.
Setiap orang asing di Indonesia wajib memiliki izin tinggal, kan begitu.
Kecuali dia sedang dalam proses, ya, baik penyidikan maupun sebagai narapidana.
Yang berada di dalam.